Pemerintah Kota Bandung membuat galeri untuk menjelaskan perencanaan kota baik yang sedang maupun akan dibangun.
Tak hanya memberikan informasi, tempat ini juga bisa menjadi lokasi wisata edukatif.
Bandung Planning Gallery atau Anjungan Perencanaan Kota berada di area seluas 900 meter persegi.
Berada di Jalan Aceh atau tepatnya di bekas gedung DPRD Kota Bandung.
Bandung Planning Gallery merupakan media bagi Pemkot Bandung untuk menyajikan rencana pembangunan Kota Bandung ke depan dan yang tengah dibangun sekarang.
Kita ingin menginformasikan, memberitahukan, memahamkan semua warga Kota Bandung dan masyarakat luas.
Yang selama ini mungkin tidak terlalu paham tentang perencanaan pembangunan Kota Bandung khususnya. Gitu.
Bandung Planning Gallery memiliki beberapa area yang dapat dikunjungi.
Selamat datang di Bandung Planning Gallery. Di sinilah Anda dapat melihat.
Meski dinamakan Bandung Planning Gallery, namun Bandung Tempo Dulu juga ikut terpapar di sini.
Alasannya untuk menjadikan Bandung seperti sekarang ini karena adanya Bandung tempo dulu.
Untuk mendengarkan apa yang disampaikan di layar, cukup mengunduh aplikasi Android, maka kita bisa mendengarkan apa yang ada di layar.
Pengunjung juga akan melihat area Bandung masa kini, area Bandung Kota Pintar dan mobilitas urban, serta area solusi Kota Pintar.
Dengan teknologi terkini yang interaktif, menampilkan kota Bandung di masa depan.
Dengan teknologi virtual reality 4 dimensi, kita bisa melihat kota Bandung di masa depan dan seolah-olah kita berada di sana.
Dengan menaiki LRT sebagai solusi transportasi masa depan Kota Bandung.
Ada juga area Bandung Teknopolis, area market rencana pembangunan Kota Bandung, serta area kontemporer.
Di area ini ditampilkan investor.
Yang akan membangun di Kota Bandung.
Hadirnya Bandung Planning Gallery menjadi media bagi warga untuk menyampaikan aspirasi terhadap perencanaan pembangunan di Kota Bandung.
Di tempat ini, pengunjung bisa menulis apa pun seputar Kota Bandung, baik itu kritik, saran, maupun masukan untuk pemerintah Kota Bandung, kemudian ditempel di dinding yang ada di sini.
Konsep galeri digunakan untuk memudahkan semua kalangan mengakses dan memahami apa yang ingin disampaikan.
Pemkot Bandung. Terutama kan untuk masyarakat di sini harus tahu pentingnya akan perencanaan pembangunan gitu untuk ke depannya.
Kota Bandung seperti itu. Ini sangat bagus.
Inovasi-inovasi dari pemuda Kota Bandung terus direalisasiin pakai kayak yang tadi kayak udah keliling itu bagus banget, semoga aja yang tadi saya tulis itu terrealisasikan gitu.
Guna melengkapi teknologi pada Bandung Planning Gallery, Pemkot Bandung menggelontorkan dana sebesar

kota bandung ini juga akan memulihkan perencanaan pembangunan kota bandung

Zai Ul Haq, Bandung.